Sarpala yang mengurungku di sini. Sarpala, orang jahat itu. Dewi Kalyani, Sarpala itu adalah kakak seperguruanku. Dia itu orang yang bengis dan kejam. Dia itu sangat ambisius untuk menjadi orang yang paling sakti di dunia ini. Dewi Sawitri dan Sarpala merencanakan sesuatu. Wijaya, Gayatri, aku meminta bantuan kalian.
Tolong kalian cegah mereka.
Mereka dapat membuat kekacauan di bumi ini.
Mulai sekarang, kakak akan berjanji sama kamu.
Kalau Kakang akan meninggalkan keramaian duniawi itu.
Dan Akang akan hidup bersama kamu.
Sampai akhir tua.
Kita akan di sini bersama sampai ajal menjemput kita ya, Kang.
Terima kasih, Dewi Kalyani.
Berkat Dewi, hasil panen kami pada melimpah.
Terima kasih.
Dewi.
Sawitri, kenapa kamu menyerangku?
Aku harus menyingkirkanmu.
Aku sudah tidak bisa melihatmu di bumi lagi nih.
Sawitri, dengarkan aku dulu.
Aku tidak bermaksud untuk bersaing denganmu.
Kita sebagai dewi harusnya bekerja sama untuk mengayomi penduduk kita.
sarpala sarpala kau mendengarku
Dewi Sawitri memanggilku.
Baik, Dewi. Aku akan datang.
Pergi!
Sarpala, lemparkan batu itu ke atas puncak gunung agar tidak ada yang bisa membebaskan Dewi Kalyani.
Sarpala, sebagai ucapan terima kasih, apa yang kamu inginkan?
Kalau diizinkan Dewi, aku ingin menjadi orang yang paling sakti di muka bumi.
Aku tidak bisa memberikannya.
Tapi aku ada sebuah rahasia di kerajaan Majalaya.
Ada sebuah serbuk abadi yang bisa kamu gunakan untuk meningkatkan kesaktian kamu.
Terima kasih, Dewi.
Suara apa itu?
Sepertinya ada suara yang menggetarkan bumi.
Ada yang minta pertolongan, Kang.
Sepertinya dari balik gulung sana.
Akang sudah berjanji sama kamu, Gayatri.
Kalau Kakang tidak akan meninggalkan kamu lagi.
Hati nurani saya mengatakan bahwa kita harus menolong orang itu.
kita harus membantunya di kuart kang
kami sudah berhasil memulai
saya harus bekerjasama
Terima kasih kalian sudah menyelamatkanku.
Walaupun batu ini hanya pecah sebagian.
Dewi Sawitri dan Sarpala yang mengurungku di sini.
Sarpala, orang jahat itu.
Dewi Kalyani, Sarpala itu adalah kakak seperguruanku.
Dia itu orang yang bengis dan kejam.
Dia itu sangat ambisius untuk menjadi orang yang paling sakti di dunia ini.
Dewi Sawitri dan Sarpala merencanakan sesuatu.
Wijaya, Gayatri, aku meminta bantuan kalian.
Tolong kalian cegah mereka.
Mereka dapat membuat kekacauan di bumi ini.
Tapi Dewi, saya dan Gayatri tidak mungkin bisa mengalahkan Sarpala.
Karena dia orang yang sakti.
Untuk membebaskanku, kalian harus mengumpulkan 5 pecahan batu biru yang tersebar di 5 danau.
Ikutilah lima penjuru mata angin.
Buah itu adalah buah apel emas.
Yang membuat orang yang memakannya akan tetap hidup sampai bulan purnama.
Itu akan membantu kalian untuk menghadapi Dewi Sawitri dan Sarpala.
Kang, makanlah apel emas ini, Kang. Kakang lebih membutuhkan apel ini.
Aku
dewi sawitri dan sarpala
Apa itu?
dewi sawitri dan sarpala
dewi sawitri dan sarpala
Ternyata Gayatri dan Wijaya yang hendak menyelamatkan Dewi Kalianti.
Emangnya kalian bisa mengambil pecahan batu biru ini?
Aku akan menyuruh makhluk peliharaanku.
Untuk menjaga pecahan batu biru itu.
Gayatri, kamu lihat.
Itu pecahan batu biru pertama yang ada di danau ini.
Aku akan mengambilnya.